Ya Pak, baru telat 2 menit, Pak.
Ini peraturan, tetap peraturan.
Ini semua tuh ya.
Gara-gara lo tau gak, gue jadi ikutan telat. Eh.
Gue sengaja lari karena olahraga.
Tapi kok kasian juga ya.
Mau lu tuh apaan sih?
Mau ketawain gue? Udah yuk.
Lu tuh ya, katanya olahraga biar gak rese, tapi tetep aja rese tuh.
Yang tadi tuh gue cuma bercanda kali.
Kok diem sih?
Nih ya, asal lo tau aja, sekarang ini udah jam berapa.
Kalau misalnya lu masih aja lari, yang ada lu itu bisa telat.
Dan gue yakin banget lo gak bakal dibukain gerbang.
Jadi lo lebih milih telat?
Lo tuh ya.
Lo tuh gangguin gue lagi olahraga aja tau gak?
Mau gue ke sekolah naik motor.
itu bukan urusan lo
Urusan lo.
bukan urusan lo
Kenapa sih? Gak pernah ngeliat sisi baik dari gue.
Udah cantik belum?
Selamat ulang tahun, Sisi.
Salah.
Bahasa Inggris aku kan remedial mulu, jadi wajar kalau salah.
Saya baru tahu kita sekolah punya burung flamingo kah?
Eh, lagian gue dandan kayak gini juga bukan buat lo kan.
Ada yang mau sama lo?
Salah lihat kali tuh cowok.
Lo tuh semua itu keterlaluan banget sih kalau ngomong.
Gue kan juga sama kayak kalian, makhluk Tuhan.
Tuh kan, tuh nangis tuh.
Banjir di Jakarta kalau dia nangis.
Lu parah sih semua.
Dia juga kan lolo kayak begitu.
Dia juga makhluk Tuhan juga sama kayak kita.
Lu parah walaupun emang badannya segede Gelora Bung Karno.
Tapi kan dia juga punya hati.
Aku nyusul dia dulu dah.
Parah lu.
Eh, Ko, ini Ko nih, umur Flamingo masih cantik dikit.
gue kurung flamingo masih cantik dikit

Flamingo.
Masa dia bilang.
Ya yang Roman itu cuma khilaf karena suka sama gue.
Padahal kan itu panggilan hatinya dia.
Ngapain ke sini? Pengen ngatain gue juga.
Yaudah katain buruan.
Ya elah, kamu jangan marah-marah gitu dong.
Gak usah dianggap mereka sama Sisi.
Sih, coba senyum dulu dong.
Coba senyum dulu, senyum dulu, senyum dulu.
Senyuman kamu manis tau, kayak kue cubit rasa green tea.
Gak usah anggap mereka, anggap aja mereka kentut.
Ya makanya gue anggap mereka kayak kentut, kan bau.
Makanya gue pergi.
Iya juga.
Sih ya. Susah lah, susah lah.
Lu boleh deh ntar lu pikirin.
Buat ini.
Supaya lu tuh bisa nyaman ada di deket gua gitu sih.
Udah deh, mendingan lo pergi deh.
ya lo mau yang masuk masukin mulu sih
siap dulu dong
Tiup dulu, tiup dulu dong. Eh, minta permohonan dulu.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Aduh, diucapin selamat ulang tahun sama temen-temennya yang Roman aja.
Rasanya hati bahagia.
Berubah nih malam ini kayaknya.
Sorry ya, tadi gue udah ngomong kayak gitu.
selamat ulang tahun ya
Sorry juga ya.
Selamat ulang tahun.
Tadi itu maksudnya si Carlo.
Maksudnya tuh burung flamingo kan cantik, indah.
Kayak mukanya Sisi.
maksudnya tuh mukanya sisi
Udah enak dilihat.
Hati.
Selamat ya, Sisi.
Kamu ulang tahun.
Jadi jajan-jajan di mana kita?
Tunggu deh.
Cantik, udah dari tadi.
Kita kan udah bilang cantik, udah.
Cantik.
Yang telat bakal kena hukuman.
pak pak pak pak pak
iya pak pak pak
Kok ditutup lagi?
Bukain dong.
Pak, bukain dong, Pak.
Bukain ya.
Ya Pak, baru telat 2 menit, Pak.
Ini semua tuh ya.
Gue jadi ikutan telat.

Ngaca dong.
Ini semua kan gara-gara lo.
Lo yang ngajakin ribut gue tadi.
Ngaco, siapa juga yang ngajakin lo ribut?
Malah gue ini menawarkan kebaikan sama lo.
Gue ajak lo bareng kan?
Kalau lo tadi gak sok peduli sama gue.
Gue ada di dalam sekolah.
So gengsi sih lo.
Diajak naik mobil gak mau.
Gue punya harga diri.
Emang berapa harga diri lo?
Kayaknya murah deh.
Buktinya lo mau kan dibayar sama Samuel buat bikin puisi.
Iya, gue murah.
Puisi gue juga murahan.
Makanya gue di.